Bu Mega sama Pak Prabowo ketemu gimana, Pak? Ya.
Ketemulah semua pemimpin, komunikasi inten itu bagus.
Biar masyarakat juga tidak ada pembelahan, kecurigaan.
Maka banyak pemimpin berkomunikasilah terus-menerus.
Karena itu yang akan menyejukkan semua masyarakat juga ya.